Rusak, Mak. Enggak apaan. Tadi Mak denger kamu ngomong apa? Enggak, Mak. Aceng tadi cuma bercanda, Mak. Mak, Aceng ke rumah aku dulu sebentarnya. Ada urusan. Jangan nongkrong di warung Entin. Enggak, Mak. Masa nongkrong di warung Entin? Iya. Assalamualaikum.
Ada di dalam.
Claudia teh pengen kasih hadiah buat Edward.
Wah, bagus bener hadiahnya. Pembantu rumah tangga di sana. Mending kalau di sana baik-baik saja, Bu.
Kalau bermasalah gimana? Hukum di sana sama di sini itu berbeda, Bu Yola.
Akan ada yang datang membantu mereka, Bu.
Dengan cara pendekatan yang lebih baik daripada saya.
Memang akan selalu ada orang lain yang datang ke sini.
Tapi bedanya itu hanya satu.
Kita atau orang lain yang menyelesaikan masalahnya.
Kamu teh gimana sih, Kum?
Katanya mau berhenti masak buat Koswara.
Kan kamu tahu Koswara ngelebarin kiosnya.
Beli satu lagi, saya jadi masaknya jadi lebih banyak.
Ya itu namanya cari penyakit, Kum.
Hidup udah enak, dinafkain istri.
Bukannya di rumah ngurus Febri.
Saya mah aneh sama kamu, Kum.
Nanti giliran Febri kabur baru nyaho kamu.
Baru belingsatan kamu, Kum.
Saya juga bingung sama kamu, Ceng.
Kenapa sih setuju-setuju aja sama pendapat saya?
Inovatif atuh cari yang lain.
Yang nanya duluan teh saya.
Itu kalian tidak bisa melihat Koswara ya?
Nggak ada kok suaranya.
Contoh buat kita.
Agar kita bisa keluar dari dunia kita yang terbalik ini.
Emangnya ada salah apa sih sama kehidupan kita?
Kan gak ada yang ngusir kita.
Ngapain kita keluar?
Kehidupan orang itu beda-beda.
Ada yang suami cari uang di luar, istri di rumah ngurus anak.
Ada lagi yang istri kerja di luar, cari nafkah di luar, suami ngurus anak di rumah.
Terus salahnya di mana?
Salahnya ketika misalnya kamu ngirim orang ke luar negeri.
Tapi yang kamu kirim istri orang.
Ngapain kita cari?
Kalian tuh sudah terlalu nyaman dengan kondisi kalian yang sekarang ini.
Esi kerja.
Terus Febri bagaimana?
Maksudnya jadi kamu kerja di luar, capek-capek cari nafkah di luar.
Untuk ngebayar orang untuk ngurus Febri gitu.
kenapa nggak kerja
Kamu aja yang urus Febri sendiri.
Saya teh masih nggak ngerti, Kum, cara berpikir kamu tuh nggak ngerti loh saya.
Seneng saya ngeliat Kang Dadang sama Aceng akur, Kum.
Tapi saya lebih senang lagi kalau Kang Dadang sama Aceng itu lagi berantem.
Menyayangi istri itu dengan cara menafkahi.
Memenuhi semua kebutuhannya.
Itu tugas suami.
Istri juga harus menyayangi suami.
Kan sama aja.
Istri menyayangi suami dengan menafkahinya.
Ini nama tempatnya.
Mana kamu dulu? Dari belakang kamu, Kum. Bagus ini, Kum. Jangan dipegang dulu. Ini baru dipindah-pindahin.
Belinya jauh di Bogor.
Ini kegiatan PKK kita minggu depan.
Semua rumah harus punya kebun.
Berarti kita ke Bogor.
Tidak harus ke Bogor.
Kamu bilang nyarinya di Bogor.
Tanamannya bisa yang ada berbunga.
Yang penting rumahnya itu jadi terlihat asri, indah.
Dan udara yang masuk ke dalam rumah bersih.
Dan kita semua jadi sehat.
Kamu ngomongnya kepanjangan, Kum.
Kalau semua warga di Ciraos ini sehat.
Dokter Clara pindah ke desa lain ya, Kum?
Bukan begitu maksudnya, Doi.
Kalau semua warga di Ciraos ini sehat.
Berarti kualitas hidupnya meningkat.
Kalau kualitasnya nggak bagus.
Berarti KW ya, Kum?
Kamu sudah bisa bercanda.
Dan bercanda kamu itu lucu.
Yang bener atuh kum.
Lama-lama pandangan kalian berdua mencurigakan.
Kita lanjut lagi ya, Doi.
Saya siramin ya, Kum.
Tapi jangan dipegang ya.
Waalaikumsalam, pejuang cinta.
Ceng, kebangetan kamu.
Bukan begitu, Wak.
Nomor Uwa teh kesimpan di handphone yang lama.
Ini Aceng baru ganti HP, Mak.
Bentar, Bang.
Iya atuh Wak.
Dibeliin cewek.
Sekarang teh udah gak zamannya cowok beli pakai uang sendiri.
Wak perlu pelajari dari kamu, Ceng.
Wata sudah beli mobil.
Hebat atuh, Wak.
Dibeliin cewek, Wak.
Gua beli sendiri.
Payah bener sih pejuang cinta kita yang satu ini.
Gua ada perlu sama kamu.
Oh, siap, Pak.
Assalamualaikum pejuang cinta.
Waalaikumsalam pejuang cinta.
Dari sahabatnya emak.
Ceng, Said itu udah tua.
Jangan kamu rusak.
Ya enggak atuh, Mak.
Masa Aceng rusak, Mak?
Tadi emak denger kamu ngomong apa?
Aceng tadi cuma bercanda, Mak.
Aceng ke rumah Akum dulu sebentarnya.
Ada di dalam.
Claudia teh pengen kasih hadiah buat Edward.
Wah, bagus bener hadiahnya.